Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Sumsel minta Aiptu FAN menyerahkan diri usai menganiaya debt collector.
Sementara itu, istri Aiptu FAN juga melapor balik dua debt collector yang saat itu hendak mengambil paksa mobil.
Video yang ramai di media sosial ini memperlihatkan cekcok antara anggota Polri dan debt collector atau penagih hutang.
Yang terjadi di sebuah mal di Palembang pada Sabtu kemarin.
Anggota Polri yang tak terima mobilnya akan diambil paksa mengacungkan senjata berupa airsoft gun dan sempat dilerai oleh sang istri.
Dikuasai emosi, anggota Polri ini lalu melukai.
Salah satu debt collector dengan senjata tajam hingga mengalami luka serius dan dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Keluarga debt collector yang dianiaya lantas melapor ke polisi.
Menanggapi laporan ini, Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Sumsel meminta anggota Polri berinisial Aiptu FAN untuk menyerahkan diri.
Guna memperjelas proses penyelidikan yang tengah berlangsung.
Pengejaran ini tentu dilakukan dalam rangka untuk membuat terang suatu tindak pidana.
Dan fakta yang terjadi ya, di TKP bagaimana.
Nah, memang tadi sudah disampaikan oleh Bapak Kabid Humas, kita lagi berusaha melakukan persuasif kepada pihak keluarga.
Pelaku, baik itu dari istri, orang tua, dan keluarga lainnya, untuk dapatnya yang bersangkutan yang merupakan anggota Polri menyerahkan diri.
Di waktu yang sama, melalui kuasa hukumnya,
Aiptu FAN melapor balik kawanan debt collector tersebut ke SPKT Polda Sumsel.
Dalam video ini memperlihatkan kawanan debt collector yang menghadang mobil Aiptu FAN untuk diambil paksa.
Dalam keterangan laporan istri Aiptu FAN, saat itu mereka dihadang oleh 12 orang debt collector.
Dan merampas kunci mobil Aiptu FAN disertai aksi saling dorong.
Mempertanyakan mobil, menanyakan STNK.
Kata Pak Erwin, bukan kapasitas kamu mencarikan STNK.
Ada perampasan terhadap kunci mobil.
Sebagaimana yang dilaporkan itu perampasan kunci mobil.
Tarik menarik dan sempat terhuyung MN ini.
Terhuyung dan itu ada luka robek di tangan, sudah itu baju koyak.
Kini, polisi masih mendalami keterangan kedua belah pihak dari aksi saling lapor ini.
Reski Oktora, Muhlas Diferensial, Kompas TV Palembang.